Biasanya sampah seperti ini, saya tidak menyangka ternyata punya nilai rupiah.
Belakangan, aksi daur ulang sampah banyak digalakan sejumlah pihak.
Sampah sisa makanan dijadikan bahan pembuatan kompos.
Sementara sampah plastik akan dipilah untuk selanjutnya didaur ulang.
Namun, tahukah Anda bila sampah anorganik kini juga bisa menghasilkan rupiah?
Di layanan pengelolaan limbah di kawasan Mampang, Jakarta Selatan salah satunya.
Isinya bukan hadiah, tetapi adalah sampah-sampah plastik saya dalam sebulan terakhir.
Biasanya sampah seperti ini.
Saya tidak menyangka ternyata punya nilai rupiah.
Ternyata ini bisa ditukarkan dan saya pengen lihat.
Kalau segini banyak, kira-kira saya bisa dapat berapa rupiah ya?
Di sini sistemnya terbilang mudah.
Kita cukup menyerahkan sampah plastik dan mencatat nomor registrasi.
Yang muncul pada aplikasi penukaran sampah di ponsel pintar.
Pada proses awal ini, sampah yang disetor belum ditimbang.
Bobot sampah baru akan dikabarkan oleh pihak pengelola limbah.
Sekitar 2 kali 24 jam berikutnya.
Dari setiap 1 kg sampah yang disetor, kita akan mendapatkan kompensasi. Tapi mau dia warna apa pun nggak apa-apa.
Berupa poin senilai Rp1.200 yang dapat ditarik sebagai uang elektronik.
Berikutnya, sampah-sampah plastik akan dipisahkan berdasarkan kategori dan bahan.
Jasa pemilihan sampah ini mengaku ada sekitar 28 kategori sampah plastik yang bisa mereka terima.
Nah, proses berikutnya pemirsa adalah pemilahan dari sampah setelah diberikan oleh para warga ke sini.
Dipilah berdasarkan jenis dari botolnya.
Misalkan seperti botol plastik ini dipisah dari yang berwarna dan juga bening.
Atau misalkan seperti botol sampo ataupun botol minuman seperti ini.
Sehingga nanti akan memudahkan proses pemberian kepada pihak pengolahan untuk langkah lebih lanjut.

Setelah disortir berdasarkan kategorinya.
Sampah plastik kemudian diserahkan kepada pihak pengolah untuk proses daur ulang.
Berdiri sejak 2018, jasa pemilah sampah ini bermula dari pengolahan sampah organik sisa sampah dapur.
Berlanjut dengan pemilahan bahan anorganik sebagai upaya menurunkan jumlah sampah rumah tangga yang dibuang.
Langkah ini disebut selain mampu menghasilkan cuan.
Juga menyadarkan masyarakat untuk lebih bijak saat berbelanja dan memikirkan dampak sampah yang dihasilkannya. Banting harga promosi. Kita
Awal tuh sebenarnya kita nggak main langsung ke pemilahan, pengelolaan sampah.
Tapi fokusnya justru awalnya itu di pengolahan sampah organik.
dengan lagi itu metode anaerobic digestion

Mengubah sampah organik menjadi biogas dan pupuk.
Oleh karena itu, kita melihat ini tuh nggak bisa dihilangkan proses ini.
Tapi bagaimana caranya setelah beres dikonsumsi, berarti saat pertama kali dibuang,
Sampah itu masih memiliki nilai, nilai produk.
Nah, di situlah kita mau tap in, oke, berarti di pengelolaan dan pemilahan.

Meski angkanya stagnan dalam beberapa dekade terakhir.
Persoalan sampah rumah tangga disebut belum ditangani secara serius.
Meski masyarakat sudah memilah sampah sejak dari rumah.
Seringkali proses pengangkutannya justru masih mencampurkan seluruh jenis sampah hingga ke tempat pembuangan akhir.
Misalnya di tahun 1980.

Ada memang upaya-upaya warga yang melakukan pemilahan di tingkatan rumah tangga gitu ya.
Tapi memang belum cukup optimal dan belum cukup.
sehingga belum signifikan
Untuk mengurangi problematika sampah,
Dibutuhkan koordinasi antar seluruh pihak dari sektor hulu hingga hilir.
Agar seluruh upaya mengurangi sampah dapat berjalan efektif dan tidak sia.
Bram Herlambang, Galuh Presisa, Jakarta.